Ya, kita mulai dengan informasi pertama, masyarakat diminta melakukan sikap sempurna pada saat detik-detik proklamasi.
Dan juga pengibaran Sang Merah Putih pada upacara peringatan HUT ke-76 Republik Indonesia.
Dan Kepala Sekretariat Presiden Heru Hudi Hartono menjelaskan,
Sikap sempurna dilakukan pukul 10 lewat 17 menit hingga 10 lewat 19 menit waktu Indonesia Barat.
Rekan-rekan sekalian, tahun lalu itu ada yang namanya memperingati detik proklamasi ketika mendengarkan lagu Indonesia Raya tahun lalu 10.17.
Nah, kurang lebih sekarang juga seperti itu, antara 10.17 dengan 10.19 seluruh masyarakat diharapkan sikap sempurna di mana pun masyarakat kita itu berada.
Dan tentunya ada yang boleh tidak melakukan itu dengan situasi kondisi tertentu di rumah sakit, sedang tidak sehat, dan sedang melakukan kegiatan yang tidak bisa ditinggalkan.